Ya udah, biarkan ini terjadi, selesai.
Iya, ya udah. Lagian aku cuma pengen Bella tahu kalau kamu itu udah melupakan dia.
Dan nantinya ya tidak ada masalah kalau kita menikah lagi.
Kamu lihat Afif, perempuan pilihan kamu ini.
Ternyata saya baru tahu kamu ini adalah perempuan yang tidak punya perasaan.
Aku gak apa-apa kok, Afif. Aku bisa jaga diri aku sendiri.
Ayo coba pelan-pelan ya, jalan.
Iya, coba kamu berdiri ya.
Coba ya kita pakai nggak pakai ini.
Nanti aku jatuh.
Mas.
Semuanya juga udah terjadi.
Enggak, Bella, ini semua karena salah Mama.
Seandainya waktu itu Mama percaya sama kamu kalau Afif masih hidup.
Pasti mama gak mungkin menikahkan kamu sama Reno.
Dan sekarang Afif sudah kembali dan Mama sudah menghancurkan kehidupan kamu, nak.
Harusnya Mama gak menikahkan kamu sama Reno karena Mama tahu kamu hanya mencintai Afif.
Udah mah gak apa-apa.
Mama jangan merasa bersalah seperti itu.
Semuanya udah terjadi sampai saat ini.
Afif dan Tiara mau tunangan.
Afif, beraninya kamu.
Undangan dari siapa?
Sebenarnya ada apa sih?
Afif sama Tiara itu.
Mau tunangan.
Soalnya waktu surat undangan ini datang ke rumah saya.
Di situ ada Bella dan Bella melihat surat ini.
Afif memang benar-benar egois.
Jadinya banyak yang terluka.
Saya nggak bisa berbuat apa-apa lagi, Zaira.
Kamu gak usah menyembunyikan undangan itu.
Mama sama Kak Iko juga diundang.
Aku gak akan datang kalau kamu belum siap.
Kita harus datang.
Penuhi undangan itu.
Siapa yang kirim undangan ke rumahnya Saira?
Siapa yang kirim sih, Ma?
Afif nggak pernah kirim.
Kalau bukan kamu terus siapa?
Kamu tahu nggak?
Undangan itu datang ke tempatnya Zahira.
Dan Bella ada di sana juga melihat undangan ini.
Aku yang kirim ke Tante Saira.
Karena Tante Saira adalah nenek dari anak-anak Afif.
Aku juga mengundang Reno dan Bella.
Karena aku gak mau dicap jelek sama mereka ya.
Aku undang aja semuanya.
Kalau Bella menyikapi ini dengan dewasa.
Harusnya dia tidak mempermasalahkan aku bersama Afif.
Emang aku salah?
Udah, masalahnya juga udah selesai.
Jadi ya udah biarkan ini terjadi.
Lagian aku cuma pengen Bella tahu.
Kalau kamu itu udah melupakan dia.
Ya.
aku juga pengen dia
aku juga pengen dia
Nantinya ya tidak ada masalah kalau kita menikah lagi.
Kamu lihat, Afif, perempuan pilihan kamu ini.
Ternyata saya baru tahu kamu ini adalah perempuan yang tidak punya perasaan.
Aku bisa jaga diri aku sendiri.
Aku juga gak mengambil pusing dengan kemarahan mama kamu.
Ayo, Pak, dagang Mama yang kencang.
Aku harap apa yang kulakukan ini benar.
Kenapa sih kamu kayak orang bingung?
Kamu yakin mau ngelanjutin?
Kalau enggak, kita masih bisa pulang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan selamat malam.
Saya ingin mengucapkan banyak terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Ibu semuanya.
Saudara dan juga kerabat yang sudah berkenan hadir di acara pertunangan kami.